Senian Jakarta Pusat telah difungsikan. Dari 185 warga Kelurahan Kebon Melati Tanah Abang, Jakarta Pusat yang menjalani rapid test Senin pagi, sebanyak
Orang dinyatakan memiliki hasil tes reaktif. Kelimanya mulai menjalani
Selain fasilitas 20 bilik dan velbed serta air minum,
Petugas juga memberikan makanan untuk sahur maupun berbuka puasa.
Bilik isolasi ini sengaja dibangun bagi masyarakat di perumahan padat penduduk.
Agar mereka memiliki ruang untuk melakukan isolasi secara mandiri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.